Kepolisian Diraja Malaysia PDRM merilis empat tersangka yang ditangkap terkait pembunuhan Kim Jong Nam.
Saudara tiri Presiden Korea Utara.
Salah satu tersangka yang dirilis adalah Siti Aisyah, warga negara Indonesia asal Banten.
Seperti dikutip dari laman detik.com.
Rilis tentang pembunuhan Kim Jong Nam dilakukan oleh Kepala Kepolisian di Raja Malaysia.
Inspektur Jenderal Datuk Sri Nur Rashid Ibrahim di Markas Kepolisian Diraja Malaysia.
Bukit Aman, Selangor, Malaysia.
Dalam rilis ini, polisi menunjukkan empat foto tersangka yang sudah ditahan kepolisian Malaysia.
Yakni dua perempuan dan dua laki-laki.
Saat merilis foto Siti Aisyah, Ibrahim menyebut Aisyah berkebangsaan Indonesia.
Dan berprofesi sebagai tenaga pemijat di spa.
Sudah terhubung melalui sambungan telepon jurnalis detik.com.
Edward Febriantri Kusuma yang saat ini berada di Kuala Lumpur, Malaysia.
Edo, selain sudah merilis 4 foto tersangka pembunuhan Kim Jong Nam,
Apakah ada lagi orang-orang yang diduga terkait pembunuhan Kim Jong Nam?
Mas, bisa dilaporkan dari sini.
Tadi untuk Sri Nur Rashid Ibrahim, Deputi Inspektur Jenderal Polis Malaysia.
Nama yang sudah teridentifikasi.
Siapa-siapa saja yang diduga terlibat dalam kasus pembunuhan Kim Jong Nam ini.
Empat nama itu bisa disebut adalah.
Ri Ji Hyun, Ho Song Hak, Ri Jae Nam, dan Oh Jong Gil.
Keempat nama ini diketahui sudah meninggalkan Malaysia.
Pada tanggal kejadian, Kim Jong Nam tewas oleh.
Orang oleh dua warga negara yang disebut-sebut Siti Aisyah dan Dong Tinghua.
Warga negara Vietnam itu.
Dan polisi juga sudah merilis bahwa ada tiga nama.
Orang lagi yang salah satunya sudah teridentifikasi namanya Ri Jiyu.
Dan dua orang warga lainnya yang belum teridentifikasi.
Tapi polisi sudah merilis, mendapatkan fotonya.
Melalui rekaman hasil.
CCTV di KLA.
Untuk, ya Mas?
Ya baik Edo.
Jadi selain empat foto dan nama yang sudah dirilis,
Ada tiga nama lain yang sudah juga dipublis oleh pihak kepolisian di Raja Malaysia hingga hari ini.
Ya, persisnya ada empat sih, Mas.
Ada 4 nama yang dirilis baru lagi oleh polisi Malaysia.
Ya, keempat nama itu Ri Jin Hyung dan Ho So Hak.
Dan yang ketiga itu Rijai 6.
Dan keempat itu adalah Oh Jong Gil.
Keempat ini dikatakan oleh Sri Nur Ibrahim.
Bahwa mereka sudah meninggalkan Malaysia pada waktu kejadian di situ.
Sekarang kita beralih ke proses investigasinya sendiri.
Bagaimana Edo, tadi dikatakan Menteri Kesehatan dari Malaysia mengatakan kurang lebih hampir 2 minggu.
Untuk proses otopsi dari jenazah Kim Jong Nam.
Apakah sudah ada informasi terkini mengenai penyebab kematian?
Ataupun juga selain tadi tersangka lain?
Tadi juga sempat ditanyakan kepada Sri Nur Rashid Ibrahim ini.
Dia juga menjelaskan bahwa untuk proses investigasi memakan waktu lama.
Dikarenakan mereka harus mengumpulkan bukti-bukti ilmiahnya secara saintifiknya.
Racun apa yang digunakan oleh para pelaku hingga bisa menewaskan Kim Jong Nam?
Lalu untuk dikatakan juga memakan kurang lebih waktu sampai 2 minggu.
Untuk bisa didapatkan hasilnya sekaligus juga menunggu hasil DNA.
Ataupun sampel DNA yang dari keluarga Kim Jong Nam sendiri.
Ya, Edo, lalu kita beralih ke Siti Aisyah, warga negara Indonesia juga diduga terlibat terhadap kematian Kim Jong Nam.
Bagaimana sekarang informasi terkait dengan pelaku?
apakah memang ada titik titik yang diperlukan
apakah memang ada titik terang dia hanya diperalat
Ataukah memang dia terlibat dalam sindikat ini?
Sejauh ini pihak kepolisian juga masih belum ingin menjelaskan secara detail peran dari Siti Aisyah.
Apakah dia terlibat dalam kasus pembunuhan ataupun konspirasi yang terjadi di Malaysia ini?
Karena pihak polisi sendiri masih ingin mendalami lebih dalam lagi.
Tujuannya apakah betul dugaan-dugaan yang selama ini beredar itu bahwa dia diperdaya ataupun juga itu hanya sekedar syuting.
Itu masih mereka dalami dan masih dalam proses investigasi dan mereka tidak mau menjelaskan atau memberikan komentar lebih banyak lagi tentang hal itu.
Baik, terima kasih Edo, Edward Febriatri Kusuma, jurnalis detik.com langsung dari Malaysia. Selamat bertugas kembali, Edo.